Berwisata ke Bangkok, Thailand kurang lengkap jika tidak menyempatkan waktu untuk berbelanja.
Nah, Anita Maya akan mengajak Anda untuk berwisata sekaligus berbelanja di Bangkok, Thailand.
Dan informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia Siang.
Kali ini saya Iqbal Kurniadi, selamat siang dan sampai jumpa.
Seperti mall tentu menjadi salah satu pilihan untuk berburu barang dengan kualitas yang bagus dan varian produk yang
Banyak. Semakin lengkap produk yang disediakan, semakin banyak pengunjung yang datang berbelanja. Salah satu surga.

Sepatu, tas, aksesoris, bahkan juga souvenir.
Beli dengan jumlah yang sedikit ataupun banyak, Anda bisa.
Dapatkan dengan

ini ada kita beli sendal
Dari Bangkok.
Tapi banyak yang berbahasa Indonesia karena emang banyak turis Indonesia yang datang ke sini.

Nah, jika Anda ingin pengalaman berbelanja di pasar tradisional dengan harga yang lebih murah daripada di mal,
Maka Pasar Pratunam adalah tempat belanja yang harus Anda kunjungi.
Pasar ini menjual pakaian dengan jumlah besar atau grosir.
Kebanyakan pengunjung yang berbelanja di sini adalah para pedagang yang akan menjual kembali barang yang mereka beli di sini.
Pusat perbelanjaan tidak hanya ada di mall, tapi bahkan di sisi jalan seperti ini menjadi surga belanja.
Namun saat berburu pakaian murah di Pratunam, Anda tidak bisa mencoba ya, karena pedagang di sini tidak menyediakan ruang ganti.
Harga pakaian yang ditawarkan cukup beragam.
Untuk sebuah celana jeans dibanderol sekitar 200 baht saja, setara dengan 100 ribu rupiah.
Wah, siap-siap kalap ya kalau berbelanja di sini.
Beragamnya pilihan tempat berbelanja di Bangkok dengan harga yang relatif murah menjadi daya tarik tersendiri bagi para wisatawan yang datang ke negeri Gajah Putih ini.